Kasian banget.
Lihat deh Rana, lukanya banyak banget.
Oh iya, waktu itu aku pernah diajarin ibu bikin ramuan.
Kamu tunggu di sini ya.
Aku mau bikin ramuan dulu.
Rima, kenapa kamu tadi tidak pakai kalung sakti itu?
Buat ngusir burung raksasa.
Aku lupa saking ketakutannya.
Bobo, kita memasuki kawasan perampok.
Perampok ini tidak segan-segan memburu kita.
Kalau begitu kita antar Rima sampai sini saja ya.
Bobo dan Baba tidak bisa nganter Lima lagi.
Ya, kalian kan udah janji sama aku.
Mau nganterin aku sampai keluar dari hutan ini.
Iya, Rima, tapi untuk keluar dari hutan ini
Kita harus melewati kawasan perampok.
Para perampok itu sangat kejam, Rim.
Mah, Bobo dan Baba tidak berani menghadapi para perampok itu.
Mereka tak segan-segan membunuh kita berdua.
Baba, Bobo jangan pergi.
Karena Baba dan Bobo udah pergi.
Kita tinggal berdua.
Tenang saja, Rima.
Aku pasti akan bersamamu.
Hingga nanti kita bertemu dengan ayahmu.
Karena katanya hutan ini berbahaya.
Tapi kok sepi ya?
Entahlah Rima, mungkin karena sepi.
Makanya dikatakan berbahaya.
Sekarang.
Cepat. Diam.
Ketua, gimana ketua?
Anak kecil, Ketua.
Kalian tuh gak boleh ngerampok lagi.
Tapi ini masih juga ngerampok.
Itu sama saja dengan pengkhianatan.
Kami sangat menghormati ketua.
Karena ketua merasa berani dalam melakukan perampokan.
Tapi ternyata Sekarang kau hanya seorang pengecut.
Yang sudah tidak berani merampok lagi.
Iya. Jadi kalian berani melawan, ha?
Ya, kami memang berani.
Karena kami sudah lama tidak suka.
Sama ketua yang pengecut seperti kamu.
Aku takut karena.
Sudah, jangan menangis lagi.
Lebih baik kita cari saja kalung itu, Rima.
Aku takut karena.
Para perampok itu sangat kejam dan jahat.
Jika ada kemauan.
Pasti akan ada jalan.
Jadi, Rima jangan takut.
Siapa tahu ayah Rima masih mengenali Rima.
Kana saja berbentuk mirip dengan teman-teman Kana.
Tapi orang tua Kana masih dapat mengenali Kana.
Iya, karena benar.
Ya udah, kita lanjut.
ya udah kita pergi dulu ya
Kita.
ya udah kita pergi dulu ya

kita lanjutkan perjalanan kita
Karena
Kasihan itu burung gagaknya.
Aku tolongin dulu ya.
Kita jangan gangguin elang itu.
Tapi kasihan burung gagak itu.
Kita sesama makhluk hidup.
Harus saling tolong menolong.
Udah, tenang aja.
Wah, Rima hebat. Rima berani melawan elang.
Iya, tapi tadi aku takut banget.
Ayo cepat, kita lanjutkan perjalanan.
Karena lihat, ada orang yang butuh pertolongan kita.
Aduh, kasihan banget.
Lihat deh Lana, lukanya banyak banget.
Oh iya, waktu itu aku pernah diajarin ibu bikin ramuan.
Kamu tunggu di sini ya. Aku mau bikin ramuan dulu.
Pakai jatuh lagi ya.
Bapak.
Habis kami ketakutan.
Soalnya Rima masuk ke sarang perampok.
Apa? Jadi kalian kenal dengan Rima?
Iya, kami adalah kurcaci hutan.
Awalnya kami berjanji akan mengantar Rima sampai keluar hutan.
Tapi Rima malah masuk ke sarang perampok.
Kami takut, terus kabur.
Bagaimana ini, Pak?
Rima dalam bahaya kalau dia sudah masuk dalam sarang perampok.
Dia ini ibu angkatnya Rima.
Oh, lompat nyeri.
Rima dalam bahaya, Pak.
aku mau pergi
Syukurlah, Bapak udah sadar.
Sepertinya wajah kamu sudah nggak asing lagi.
Ngapain kamu di hutan sendirian?
Saya disuruh ke istana sama ibu saya.
Mau ngapain kamu ke istana?
Kamu tidak boleh mengatakan siapa diri kamu sebenarnya.
Saya sebenarnya bapak saya yang disuruh ke istana.
Tadi di tengah jalan kami berpisah.
Kamu yang dirampok sama anak buah saya.
Memang Bapak siapanya mereka?
Saya adalah perampok.
Saya sudah tidak mau merampok lagi.
Sepertinya obat yang kamu racik.
Dari tanaman tadi tidak ampuh.
Kalau Kana lihat,
Luka ketua perampok itu luka dalam.
Jadi obatnya adalah obat khusus.
Tapi obat apa, Kelana?
Setahu Kana, obat itu adalah
Bunga mawar biru yang ada di tengah hutan.
Aku mau itu.
Cari bunga mawar biru.
Sebentar lagi juga.
Ketuanya udah pingsan.
Aku mau cari bunga mawar biru itu.
Kalau mau berbuat baik.

Udah pernah ngeliat bunga mawar biru itu?
Aku belum pernah melihatnya, Rima.
Aku cuma mendengar dari teman-teman burung.
Lihat aja kamu belum pernah.
Dekatkan aku pada kakak tua itu.
Aku akan menanyakan.
Di mana bisa mendapat mawar biru?
Hai burung kakak tua.
Bolehkah aku bertanya padamu?
Silakan ikan mas.
Kamu mau bertanya apa?
Apakah kamu tahu?
Di mana keberadaan bunga mawar biru?
Gadis kecil dan ikan mas.
Aku tahu tentang bunga mawar biru.
Benarkah kakak tua?
Di manakah mawar biru itu berada?
Di kebun bunga kakek yang terletak di ujung hutan dekat lubang ini.
Kalian tidak dapat memasuki kebun tersebut sembarangan.
Karena kakek terkenal pelit dan sangat jahat.
Terima kasih, burung kakak tua.
Terima kasih ya, burung.
Kok nggak ada ya, Bu?
Nanti kakek angkat ke atas.
Mari ke belakang.
Tidak apa-apa kan?
Nggak apa-apa, Kek. Makasih ya, Kek.
Kenapa kamu ada di lubang itu?
Oh, tadi Rima mau cari bunga mawar biru buat tolongin orang di tengah hutan sana.
Dia sedang terluka, kek. Kasihan dia.
Mawar biru kebetulan.
Kakek memelihara mawar biru ini.
Mari ikut ke tempat.
kakek akan menempatkan kamu
Nanti kakek berikan satu tangkai untukmu.
Beneran, Kek. Makasih ya, Kek.
Kakek berikan mawar biru itu untukmu karena kamu anak yang baik.
Tapi kek, ikan saya masih ketinggalan di dalam lubang itu, kek.
Ikan? Oh, biar itu kakek yang ngambil.
kakek akan menempatkan kamu